Sepanjang Rabu siang hingga malam, Komisi Pemberantasan Korupsi KPK kembali menghadirkan Setia Novanto untuk dimintai keterangannya.
Datang pukul 1 pada Rabu siang dan keluar pukul 22 malam, Novanto diperiksa KPK hampir selama 9 jam.
Novanto juga mengaku berat badannya turun.
Tak banyak jawaban yang keluar dari mulut mantan Ketua DPR dari fraksi Golkar ini ketika ditanya wartawan soal pemeriksaannya di KPK kali ini.
Novanto menjawab singkat bahwa dirinya kembali diperiksa untuk tersangka pengusaha Made Oka Masagung terkait kasus korupsi KTP elektronik.
Pak Ahok. Ya. Itu seputar berapa?
Nasi goreng sama bergedel. Berapa pertanyaan Pak hari ini Pak, kira-kira Pak? Ya ngobrol aja. Ngobrol. Pak sehat Pak? Sehat. Pak, soal JC-nya gimana Pak? Apa sudah ada respon dari KPK Pak?
Bapak terlihat kurusan, Pak.
Iya, agak kurusan, Pak.
Sempat bimbang nggak Pak beratnya berapa sekarang?
Turun sih.
Turun 1,5 kilo.